Sekelompok warga Rusia yang tinggal di kota Beograd, Serbia, melakukan aksi demo untuk mendukung Ukraina pada Minggu 6 Maret.
Dalam aksi ini, seorang warga Rusia dengan sengaja membakar paspor sebagai bentuk penentangan atas invasi ke Ukraina.
Sementara sejumlah warga lainnya ikut mengangkat bendera Ukraina sambil meneriakan slogan-slogan yang menentang perang di Ukraina dan juga Presiden Rusia Vladimir Putin.
Namun di sisi lain, banyak orang di Serbia yang mendukung Putin dan juga invasinya.
Sebagian besar justru menyalahkan negara barat atas konflik tersebut.
Ratusan pengikut sayap kanan yang berbaris di Beograd pun pada pekan lalu menggelar aksi dukungan untuk Putin di Eropa.